Memasuki hari kedua, M Bloc Space sudah melayani pengunjung.
Yang ingin memesan makanan dan minuman.
Tempat yang biasanya terbilang tak pernah sepi pengunjung.
Di hari-hari biasa ini.
Kini mencoba kembali beraktivitas.
Setelah ditutup akibat pandemi COVID-19 selama 3 bulan.
CEO M Bloc Space Handoko Hendroyono mengatakan,
Pihaknya tetap mengikuti aturan dari Kementerian Kesehatan.
Dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dengan tetap menjalankan protokol kesehatan secara ketat.
Bagi pengunjung yang akan memasuki kawasan ini.
Kita kerjasama sama kampus, bikin protokolnya dengan ketat.
Dan akhirnya kita menemukan satu keyword reservasi.
Karena kita tempatnya nggak terlalu luas.
Kita memutuskan untuk reservasi untuk crowd control tadi.
Jadi kita benar-benar memberlakukan.
Men-tracing siapa yang datang.
Dengan tujuan kalau ada apa namanya.
Katakanlah suspek atau ada segala macam, kita bisa kontrol.
Itu sebenarnya bentuk tanggung jawab kami sebagai pengelola.
Untuk bisa menjaga rasa aman.
Makanya kita bikin campaign Responsible M Bloc.
Handoko juga menambahkan selama masa PSBB transisi,
Pihaknya juga melakukan penyesuaian jam operasional.
Dan mengurangi kapasitas pengunjung.
Posisi tempat duduk juga diatur agar tidak berdekatan.
Pengunjung yang datang secara berkelompok hanya diperkenankan.
Maksimal 5 orang dalam grup tersebut.
Pengunjung M Bloc Space sama sekali tidak merasa keberatan.
Dengan aturan yang diberlakukan oleh pengelola.
mereka juga melakukan penyelenggaraan
Pentingnya menjaga jarak fisik.
Dan harus patuh terhadap prosedur tetap COVID-19 yang diwajibkan.
Oh, tetap, karena kita juga bawa hand sanitizer, pakai masker juga.
Tetap makan juga tetap jaga jarak 1 meter.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memang telah memberikan petunjuk.
Bahwa tempat wisata dan juga restoran sudah bisa kembali dibuka.
Dalam fase kenormalan atau new normal ini.
Yang paling penting tetap menjaga protokol kesehatan COVID-19.
Seperti menggunakan masker, mencuci tangan.
Dan juga menjaga jarak fisik atau physical distancing.
Karena hari ini menurut data dari juru bicara pemerintah khusus penanganan COVID-19,
Ahmad Yurianto pada hari Selasa 16 Juni 2020.
Jumlah kasus positif masih tetap saja bertambah.
Kurang lebih ada sekitar 1.100 orang.
Kemudian juga total menjadi 40.400 kasus COVID-19 di Indonesia.
Sungguh masih merupakan angka yang cukup banyak dan fantastis.
Jadi benar-benar merupakan perhatian kita bersama.
Meskipun tempat wisata dan restoran sudah dibuka,
Harus menjaga kesehatan sesuai dengan prosedur kesehatan.
Arman Helmi, Devi Fitriani, Jakarta.